Taufik Kahfi Hardiansyah merupakan salah satu warga yang kehilangan pekerjaan akibat pandemi COVID-19.
Selama 9 tahun, Taufik bekerja di salah satu pabrik kain di kota Bandung.
Namun hantaman pandemi membuat pabrik tempatnya bekerja berhenti berproduksi.
Ia pun kehilangan mata pencaharian.
Ayah dari dua anak ini mengaku kesulitan memenuhi kebutuhan keluarga.
Ia sudah mencoba melamar pekerjaan ke berbagai tempat, namun belum membuahkan hasil. Coba istilahnya usaha kecil-kecilan.
Suka jualan pulsa, pulsa sama voucher ya, walaupun ya minim lah untuk pendapatannya pun ya cukup buat makan juga ya, alhamdulillah gitu. Ya selebihnya ya untuk itu cari lebihnya ya ada yang suruh untuk kuli apa, kuli ngakutin apa, kayak kalau di sini ngakutin kayak pasir itu, pasir ya saya ambil lah.
Hal senada dirasakan Fazri Gumelar.
Warga Desa Pasanggrahan Ujung Berung ini harus kehilangan pekerjaan di salah satu anak perusahaan BUMN di Kota Bandung.
Saat ini, Fazri hanya bisa terus berusaha mencari pekerjaan baru agar bisa kembali mempunyai penghasilan.
Kalau mau berdagang soal sampingan kayak gitu, kayaknya susah, susah juga.
Malah yang usaha gitu lebih susah gitu.
Iya, lebih susah gitu soalnya.
Iya, belum modalnya.
Kepala Dinas Ketenagakerjaan Kota Bandung Arief Syaifuddin mengatakan,
Angka pengangguran di Kota Bandung meningkat sekitar 3%.
Dari 105.000 orang di tahun 2019 menjadi 147.000 orang di tahun 2020. Menurutnya,
Selain imbas pandemi COVID-19, kenaikan angka pengangguran ini juga diakibatkan adanya bonus demografi di Kota Bandung yang mencapai 77%.
Yang pasti kami mencoba bagaimana untuk meningkatkan kompetensi dari tenaga kerja di sini.
Yang mereka kebetulan ter-PHK, dia bisa ikut pelatihan vokasi dengan kami.
Vokasi-vokasi yang sifatnya itu apakah.
Untuk wirausaha baru atau untuk kompetensi yang nanti kita siapkan untuk bisa bekerja sesuai dengan perusahaan-perusahaan yang membutuhkan kepada ya, via kami.
Dosen Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Pasundan Acuviarta Kartabi menilai,
Peningkatan angka pengangguran akan sangat berdampak pada perekonomian Kota Bandung.
Laju pertumbuhan ekonomi akan terus terkoreksi akibat aktivitas ekonomi warga yang terhambat.
Kemudian yang paling penting adalah daya beli juga menurun.
Permintaan menurun, kita tahu bahwa tidak akan ada produksi tanpa ada kenaikan di dalam permintaan.
Oleh karena itu, karena sebagian besar masyarakat ya bukan hanya pengangguran sebenarnya.
Masyarakat yang masih bekerja pun juga terdampak, otomatis permintaannya juga turun.
Permintaan turun itu akan mendorong pertumbuhan ekonomi Kota Bandung ke level yang terpuruknya cukup dalam.
Acuviarta menyarankan pemerintah Kota Bandung mempercepat upaya pemulihan ekonomi dengan beberapa cara.
Seperti percepatan proses vaksinasi,
Melanjutkan program jaring pengaman sosial untuk warga.
Serta memberi stimulus pada sektor usaha yang terdampak pandemi agar roda perekonomian kembali berputar.
Laisa Nisa, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.